Sudah ada anchor CNN Indonesia Fani Imaniar di Wisma Sugondo Joyo Puspito Cibubur, Jakarta Timur.
Selamat siang, Fani.
Fani, apakah pada siang hari ini para siswa terpilih dari setiap provinsi sudah hadir tampak melakukan registrasi di sana?
Ya, selamat siang Fani.
Juli saatnya para calon Paskibraka 2019 berkumpul di Wisma Sugondo Joyo Puspito Cibubur, Jakarta Timur.
Untuk melaksanakan registrasi.
Di hari pertama mereka nantinya akan menipati wisma ini.
Sampai sekitar lebih dari satu bulan ke depan dalam rangka menjalin atau menempuh mimpi mereka.
Untuk menjadi Paskibraka 2019 yang nantinya akan mengibarkan dan juga menurunkan bendera pusaka di Istana Merdeka, Jakarta.
Dan memang di hari pertama ini merupakan hari pertama dan beberapa jam lagi mereka akan melepaskan sebuah.
Atau alat komunikasi yang selama ini menjadi alat keseharian mereka dalam berkomunikasi.
Melihat bagaimana perkembangan yang terjadi sehari harinya di Indonesia khususnya.
Tapi per nanti sekitar pukul 16 waktu Indonesia Barat sampai nantinya satu bulan, lebih dari satu bulan ke depan sampai tanggal 17 Agustus 2019.
Mereka harus melepaskan dari keseharian mereka di kampung halaman mereka masing-masing.
Tidak hanya kepada keseharian mereka bersama dengan orang tua dan juga teman-teman serta kehidupan keseharian mereka di sekolah.
Tetapi juga kebiasaan mereka yang sehari harinya ada di rumah harus mereka tinggalkan.
Karena mereka akan mengikuti rutinitas baru, kebiasaan baru.
Kemudian juga pelatihan-pelatihan yang tentunya berguna untuk perjalanan mereka menjadi Paskibraka 2019.
Tapi mungkin seperti logika atau kebiasaan yang terjadi.
Kalau misalnya ada sebuah kedatangan tapi juga ada perpisahan.
Khususnya untuk para orang tua yang melepas anak-anak mereka untuk menjadi Paskibraka 2019 ini.
Dan seperti apa perasaan kemudian juga kesan mereka.
Kita sudah bersama dengan para narasumber saya.
Siang hari ini ada Bu Yeti, kemudian juga ada Pak Wahyu yang akan melepas anak mereka.
Farah Eldiba, perwakilan dari Jawa Barat yang nantinya akan menjadi Paskibraka 2019 ya.
Selamat siang, Assalamualaikum. Bu Yeti, Farah, Pak Wahyu.
Selamat siang, terima kasih telah meluangkan waktunya untuk berdiskusi atau wawancara bersama kami di Indonesia.
Bu Yeti, Pak Wahyu, Farah nih kalau tadi kami dapat infonya adalah anak tunggal.
Ibu nggak apa-apa nih sama bapak melepas Farah untuk lepas dari keseharian ibu gitu.
Untuk mengikuti Paskibraka ini lebih dari satu bulan loh, Bu.
Ya gimana ya, harus siap ditinggalkan.
Setiap hari bareng-bareng kan Bu ya?
Ke mana-mana pasti bareng.
Ada harapan mungkin dari Bapak sama Ibu?
Ke Bapak aja lah.
Iya, memang cita-citanya dia seperti itu sebetulnya.
Jadi kalau misalnya walaupun harus melepas tidak ketemu selama lebih dari satu bulan.
Tapi demi mimpinya.
Nggak apa-apa, Pak.
Ya, itu bagian dari belajar dia untuk menjadi orang.
Ini ada pesan nggak, Pak? Ada harapan buat Farah?
Ya, tentunya bahwa ini adalah merupakan perjalanan pertama masuk gerbang dunia yang paling besar nanti.
Dan saya yakin bahwa suatu saat dia akan lebih dari ini.
Oke, Bapak. Semangat terus ya Pak ya.
Tapi saya mau tanya sedikit nih Pak Wahyu dan Bu Yeti.
Keseharian Farah kalau di rumah gimana sih?
Mungkin ada apa namanya kayak kebiasaan-kebiasaan yang.
Pak Wahyu dan juga Bu Yeti ini akan berpesan sama Farah.
Jangan dilakukan dulu nih biar kamu biar menjadi lebih dewasa gitu.
Mau Bu Yeti atau Pak Wahyu?
Oke, Pak Wahyu.
Biasa-biasa aja sebagai anak muda gitu ya.
Nggak pernah ada yang apa gitu ya.
Karena dia ya nggak punya saudara ya kan di rumah.
Nyuci baju sendiri, Pak, beres-beres.
Kadang-kadang dibantu ibunya.
ini kan berarti tiap hari ya
Itu bagian dari belajar dia itu.
Bu, mungkin ada komentar?
Apa ya kegiatannya?
Ya, Diba itu seperti anak-anak seperti biasa.
Anak apa sih yang lainnya gitu ya.
Ke sekolah, coba emang dia apa sih, suka banyak kegiatan di sekolah.
Terutama dalam kegiatan kesenian.
Dari kegiatan kesenian terus tiba-tiba mau jadi calon paskibraka tuh gimana Bu dulu perjalanan?
Kalau dibilang instan ya instan ya.
Insannya ini.
Karena dia sepengetahuan saya semenjak di SMP dia belum pernah mengikuti ekstrakurikuler Paskibraka.
Terus di SMA juga belum pernah, malahan dia lebih sering kegiatan dari bidang kesenian gitu.
Ini ya mendadak banget.
Ada perasaan was-was gitu, Bu, khawatir, aduh nih bisa nggak
Justru saya yang lebih pesimisnya.
Karena dia benar-benar belum punya basic dari Paskibraka ini.
Mas Farah cerita nih.
Bu, Mama ya, Mama saya mau ikut seleksi menjadi Paskibraka 2019.
Reaksi dari Ibu Yeti dan juga Pak Wahyu saat itu gimana?
Kalau pertama sih saya nanya dulu sanggup nggak.
Soalnya kan saya jelasin dulu bahwa kegiatan Paskibra itu ya berat gitu dari kegiatannya gitu.
Cuma dia ya bilangnya ya dijalani aja dulu ya gitu.
Ini kan sebentar lagi tidak akan bisa berkomunikasi nih ya Bu ya, sama Farah.
Sebagai ibu yang tiap hari ketemu ya Pak, benar ya?
Tadi kalau kata Pak Wahyu, Ibu Yeti ini tiap hari ketemu.
Mungkin apa ya Bu ya, ada unek-unek atau kemudian juga pesan-pesan gitu buat Farah.
Terutama karena sesama wanita nih Bu ya, bagaimana menjaga diri.
Dan apa saja sih yang harus wejangan mungkin yang bisa Farah lakukan untuk menjadi sumber semangat setiap harinya nih sampai
menjadi pas ki bra di tanggal tujuh belas
sama bapak aja
Tanggal 17. Sama Bapak aja.
Ya, semoga Diba selama melaksanakan di karantina ini Diba bisa mengikuti dengan baik ya.
Terus semoga cita-citanya yang dia tercapai gitu ya.
Kalau gitu Farah nih berarti sekarang ya.
Farah dikit lagi mau pisah nih dari orang tua.
Satu bulan lebih nggak bisa.
Maksudnya kayak nggak takut kesepian atau rindu gitu?
Nanti atau kalau misalnya pas rindu gimana caranya biar nggak apa ya, tidak bersedih berlarut-larut?
Ya paling ingat aja di sana juga pasti ngedoain.
Apa sih yang Farah bisa ambil dari contoh ibu, sosok ibu sama bapak yang jadi contoh kamu nih gitu?
Contoh baik untuk kamu lakukan.
Yang satu disiplin.
Yang kedua harus tetap semangat.
Kalau misalnya saya ini, yang kamu ingat dari sosok mama sama papa kesehariannya gimana sih yang bakal kamu ngerasa kehilangan selama kamu ada di karantina?
Yang biasanya kan tiap hari ditemenin gitu ya sama mama.
Cuma sekarang kan nanti sebulan lebih kan enggak gitu.
Paling sama teman-teman yang lain.
Farah, ada pesan buat mama, papa, sama teman-teman di rumah?
Pesan buat mama sama papa sih di sini apa nggak usah khawatir gitu.
Soalnya kan di sini juga kita bareng-bareng banyakan sama teman-teman yang lain gitu.
Terus kalau buat teman-teman yang lain harus tetap semangat.
Satu lagi deh nih pertanyaan random question miscellaneous.
Farah, ngincer posisi apa sih nanti di line up semua Paskibraka 2019?
Yang pasti sih semuanya pengen, kalau untuk wanita pengennya jadi pembawa baki ya.
Cuma untuk menjadi pembawa baki ataupun di posisi apa, itu pasti yang terbaik sih.
Mau di posisi apa pun, yang penting kita udah berusaha dulu dan itu yang terbaik.
Oke, terima kasih Farah atas waktunya.
Bu Yeti, Pak Wahyu terima kasih. Mungkin bisa melepas waktu sebentar sebelum nanti tanggal jam 16 ya udah nggak bisa lagi ya.
Demikian wawancara atau sekelumit wawancara dari orang tua, kedua orang tua yang nantinya pada per pukul 16 waktu Indonesia Barat nanti.
Saat prosesi tantingan, yakni prosesi sakral untuk menyambut kedatangan para calon Paskibraka 2019 akan dilangsungkan.
Di Wisma Sugondo Joyo Puspito, dan saat itu mereka sudah tidak bisa melakukan komunikasi dalam bentuk apa pun kepada anak-anak atau ananda.
Kandung mereka yang akan mengikuti diklat selama lebih dari satu bulan ke depan seperti yang sudah saya katakan di awal tadi.
Ya, tentunya kita juga berharap agar proses pendidikan dan pelatihan dari Capaska ini berjalan lancar.
Terima kasih Fadi Imaniar atas laporan langsung Anda dari Cibubur, Jakarta.